Keputusan bersama Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Republik Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Jaksa Agung Republik Indonesia.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Penggunaan simbol dan atribut.
Serta penghentian kegiatan Front Pembela Islam.
Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Republik Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Jaksa Agung Republik Indonesia.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
A. Bahwa untuk menjaga eksistensi ideologi dan konsensus dasar bernegara yaitu Pancasila.
undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
keutuhan negara kesatuan republik indonesia dan bhinneka tunggal ika
Keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Bhinneka Tunggal Ika.
Telah diterbitkan Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017.
Tentang organisasi kemasyarakatan.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2007.
Tentang penetapan.
Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2007.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017.
Tentang organisasi kemasyarakatan menjadi undang-undang.

Bahwa isi anggaran dasar Front Pembela Islam bertentangan dengan pasal 2 Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2017 tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan menjadi Undang-Undang.
C. Bahwa keputusan Menteri Dalam Negeri nomor 01 strip 00 strip 00 garing 010 garing D titik 3 angka Romawi titik 4 garing 6 angka Romawi garing 2000.
Tanggal 20 Juni 2000.
Tentang surat keterangan terdaftar atau SKT.
Front Pembela Islam sebagai organisasi kemasyarakatan berlaku sampai tanggal 20 Juni 2000.
Dan sampai saat ini Front Pembela Islam belum memenuhi persyaratan untuk memperpanjang SKT tersebut.
Oleh sebab itu secara de jure terhitung.
Mulai tanggal 21 Juni 2019, Front Pembela Islam dianggap bubar.
D. Bahwa kegiatan organisasi kemasyarakatan tidak boleh bertentangan dengan pasal 5 huruf G.
Pasal 6 huruf F.
Pasal 21 huruf B dan D.
Pasal 59 ayat 3 huruf A, C, dan D.
Dan pasal 82A Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2007.
Tentang organisasi kemasyarakatan.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2007.
Tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2007.
tentang perubahan atas undang undang no tujuh belas tahun dua ribu tujuh belas

Tentang organisasi kemasyarakatan menjadi undang-undang.
Bahwa pengurus dan atau anggota FPI maupun yang pernah bergabung dengan FPI.
Berdasarkan data, sebanyak 35 orang terlibat tindak pidana terorisme.
Dan 29 orang di antaranya telah dijatuhi pidana.
Di samping itu, sejumlah 206 orang terlibat berbagai tindak pidana umum lainnya.
Dan 100 di antaranya telah dijatuhi pidana.
F. Bahwa jika menurut penilaian atau dugaannya sendiri terjadi pelanggaran ketentuan hukum.
Maka pengurus dan atau anggota FPI kerap kali melakukan berbagai tindakan razia atau sweeping.
Di tengah-tengah.
Masyarakat yang sebenarnya hal tersebut menjadi tugas dan wewenang aparat penegak hukum.
G. Berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud dalam huruf A sampai dengan huruf F.
Perlu menetapkan keputusan bersama Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Republik Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Jaksa Agung Republik Indonesia.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Tentang larangan kegiatan, penggunaan simbol dan atribut.
Serta penghentian kegiatan Front Pembela Islam.
Dan pasal 28J Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia tahun 19.
Undang-Undang Nomor 39 Tahun 1999 tentang Hak Asasi Manusia.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 1999 nomor 100.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 3.
Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 tentang Pemerintah Daerah.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2014 nomor 200.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor.
Sebagaimana telah beberapa kali diubah terakhir dengan Undang-Undang Nomor 9 Tahun 2005.
Tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 tentang Pemerintahan Daerah.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2015.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 5.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2013 nomor 106.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 5.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2007.
Tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2003.
Tentang organisasi kemasyarakatan menjadi undang-undang.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2017 nomor 1.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 60.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 80 garing PUU strip 11 angka Romawi garing 2013 tanggal 23 Desember.
Keputusan bersama Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Republik Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Jaksa Agung Republik Indonesia.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Tentang larangan kegiatan.
Penggunaan simbol dan atribut serta penghentian kegiatan Front Pembela Islam.
Menyatakan Front Pembela Islam adalah organisasi yang tidak terdaftar.
Sebagai organisasi kemasyarakatan.
Sebagaimana diatur dalam peraturan perundang-undangan.
Sehingga secara de jure telah bubar sebagai organisasi kemasyarakatan.
Front Pembela Islam sebagai organisasi kemasyarakatan yang secara de jure telah bubar.
Pada kenyataannya masih terus melakukan berbagai kegiatan.
Yang mengganggu ketentraman.
Dan bertentangan dengan hukum.
Melarang dilakukannya kegiatan.
Penggunaan simbol dan atribut Front Pembela Islam.
Dalam wilayah hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Apabila terjadi pelanggaran sebagaimana diuraikan dalam diktum ketiga di atas.
Aparat penegak hukum akan menghentikan seluruh kegiatan.
Yang sedang dilaksanakan oleh Front Pembela Islam.
Meminta kepada masyarakat.
A. Untuk tidak terpengaruh dan terlibat dalam kegiatan penggunaan simbol dan atribut Front Pembela Islam.
B. Untuk melaporkan kepada aparat penegak hukum.
Setiap kegiatan penggunaan simbol dan atribut Front Pembela Islam.
Kementerian lembaga yang menandatangani surat keputusan bersama ini.
Agar melakukan koordinasi dan mengambil langkah-langkah penegakan hukum.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Keputusan bersama ini.
Mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 30 Desember 2000.
Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia.
Muhammad Tito Karnavian.
Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Jaksa Agung Republik Indonesia.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Jenderal Polisi Idam Aziz.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Komisaris Jenderal Boy Rafli Amar.
Sekian dan terima kasih.